Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi balita yang positif narkoba tersebut,
Kita sudah terhubung dengan Kapolresta Samarinda, Kombes Pol Ari Fadli.
Ya, selamat pagi Pak Kapolres.
Bisa Anda ceritakan dulu sebelumnya bagaimana sebenarnya kronologi kejadian balita yang positif narkoba ini, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi perlu saya sampaikan di sini bahwa kronologis awal cerita kejadian ini berawal dari ketika ibu korban ada keperluan dengan tersangka.
Sehingga ibu korban ini yang mana sebagai tetangganya mendatangi rumah dari terlapor atau yang sudah kita jadikan tersangka ini.
Kemudian pada saat ngobrol-ngobrol.
Di rumah karena diikuti oleh anaknya.
Anaknya kemudian minta minum kepada orang tuanya atau kepada ibunya.
Karena pada saat itu bertamu, ya ibunya atau ibu korban ini meminta kepada pemilik rumah.
Apakah ada air minum?
Nah, seketika itu juga oleh pemilik rumah yang sudah kita jadikan tersangka.
mengambil air minum
Mengambil sebotol air dan memberikan kepada anak tersebut untuk diminum.
Baik, sejauh ini berarti tetangga tersebut sudah ditetapkan sebagai tersangka ya Pak Kapolres.
Dan apakah ada motif yang didalami oleh pihak kepolisian terkait ini?
Karena sebagai informasi juga dari tetangga itu katanya tidak mengetahui bahwa air itu mengandung narkoba seperti itu.
Jadi begini, jadi botol air minum tersebut adalah botol.
Yang digunakan oleh tersangka sebagai alat bantu untuk mengisap narkotika jenis sabu.
Yang mana dilakukan pada malam sebelum peristiwa memberikan air minum tersebut.
Sehingga air minum itu mungkin sudah terkontaminasi dengan narkotika jenis sabu yang sebelumnya digunakan oleh terlapor atau yang sudah kita jadikan tersangka.
Pak Ari.
Berarti ini tersangka juga positif narkoba ya Pak ya?
Ya, jadi untuk tersangka, jadi menggunakan narkoba itu berdua ya.
Jadi di rumah itu ada dua orang yang mana pada saat menggunakan sabu itu bersama-sama.
Jadi pada saat menggunakan sabu itu bersama-sama, pada saat kita melakukan pemeriksaan.
Pemeriksaan dan pendalaman.
Pendalaman memang yang memberikan air atau botol tersebut kepada anak tersebut adalah terlapor yang satunya ini yang sekarang sudah kita jadikan tersangka.
Nah, kebetulan hasil pemeriksaan kita terhadap urin dari yang bersangkutan, walaupun dia menggunakan sabu pada malam itu, ternyata urinnya negatif.
Sedangkan temannya yang bersama-sama dengan dia positif.
Oke, Pak, sejauh ini apakah ada penambahan tersangka?
Dari penyelidikan hingga sampai saat ini?
Ya, jadi nanti untuk penambahan kita sedang mendalami yang mana hasil pemeriksaan kita ternyata di rumah tersebut ada orang lain.
Atau teman dari tersangka ini yang bersama-sama menggunakan sabu itu juga akan kita kenakan sebagai orang yang melakukan atau penyalahgunaan narkoba atau menggunakan narkoba.
Baik, kalau untuk kondisi
Bayinya sendiri atau balita ini bagaimana Pak update terbarunya?
Update terbaru kemarin sudah kita lakukan pendampingan dari unit PPA Satreskrim Polresta Samarinda bersama-sama dengan tim reaksi cepat dari Kota Samarinda untuk perlindungan anak dan perempuan.
Alhamdulillah sudah keluar dari rumah sakit dan kondisinya sudah membaik, sudah mulai makan.
Sudah mau untuk melakukan aktivitas sebagaimana biasanya.
Baik, lalu untuk pendampingan terhadap keluarga dari korban bagaimana, Pak?
Untuk pendampingan terhadap keluarga korban, kita sudah lakukan pemeriksaan-pemeriksaan kepada keluarga korban.
Sampai saat ini dari keluarga korban masih keberatan dengan apa yang dialami dan saat ini juga terus kita lakukan pendampingan dan perlindungan pastinya.
Karena sudah melaporkan adanya tindak pidana ini.
Baik, terkait tersangka ini nanti kira-kira akan dikenakan ancaman atau pasal berapa ya Pak terkait kasus ini?
Kita kenakan pasal berlapis ya dari Undang-Undang Nomor 35 tentang tahun 2009 tentang narkotika maupun Undang-Undang Perlindungan Anak.
Jadi kita kenakan pasal berlapis dari dua undang-undang tersebut.
ya jadi akan dikenakan pasal berlapis
Baik, dengan pasal berlapis tentunya ancamannya juga bukan pendek waktunya tentunya.
Baik, terima kasih atas informasinya dan juga sudah bergabung bersama kami di CNN.
Indonesia Today, Kombes Pol Ary Fadli, Kapolresta Samarinda yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Terima kasih, Pak.
Ya, terima kasih.